Seperti kita ketahui, sebanyak 145 napi teroris dipindahkan dari Makobrimob ke Lapas Batu dan Lapas Pasir Putih di Pulau Nusa Kambangan.
Seperti apa lembaga pemasyarakatan di pulau tersebut? Berikut laporan Nesia Megawati saat meliput di Pulau Penjara, Pulau Nusa Kambangan beberapa waktu lalu.
Pulau Nusa Kambangan memiliki 7 lapas di dalamnya.
Di antaranya Lapas Pasir Putih, Lapas Batu, Lapas Besi, Lapas Kembang Kuning, Permisan, Narkotika, Karanganyar, dan Terbuka.
Lapas terbuka untuk narapidana asimilasi.
Direktorat Pemasyarakatan menjadikan 3 lapas menjadi lapas berisiko tinggi.
Yakni Lapas Pasir Putih dengan kapasitas 136 orang diperuntukkan kasus terorisme.
Dan Lapas Batu dengan kapasitas
Orang untuk kasus narkoba.
Sementara Lapas Karanganyar masih dalam tahap pembangunan.
Lapas Pasir Putih ini merupakan lapas dengan kategori beresiko tinggi.
Lapas Pasir Putih untuk kasus terorisme.
Sentra Lapas Batu untuk kategori kasus narkoba.
BNPT, BNN, dan juga instansi lainnya mengambil peran untuk bisa menilai apakah seorang narapidana.
Beresiko tinggi atau tidak.
Kriterianya adalah di antaranya mereka atau narapidana yang membahayakan lingkungan sekitar.
Atau bahkan lingkungan sekitar yang membahayakan keselamatan dari narapidana itu sendiri.
Konsepnya yakni satu sel yang diisi oleh satu orang yang diawasi dengan kamera pengawas selama 24 jam.
Tidak ada interaksi antara narapidana dengan narapidana lain.
Ataupun bahkan tidak ada interaksi antara narapidana dengan petugas lapas yang menjaga.
Tidak sembarang orang.
Bisa masuk ke dalam lapas dengan kategori beresiko tinggi.
Bahkan kami tidak bisa mendapatkan akses untuk melewati gerbang Lapas Pasir Putih ini.
Napi yang ditempatkan di lapas beresiko tinggi ini nantinya akan ada penilaian setiap bulannya.
Paling tidak, apakah ada perubahan perilaku?
Jika dinilai sudah ada perubahan perilaku,
Maka napi tersebut akan dipindahkan ke lapas besi yang dijadikan.
Sementara itu, 145 napi teroris dari Makobrimob dipindahkan ke Lapas Batu dan Lapas Pasir Putih.